Sementara itu, Presiden RI Joko Widodo tiba di Bandara Sultan Mahmud Kaharudin, Kabupaten Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat dengan agenda selama 2 hari.
Dan dijadwalkan Presiden akan mengunjungi lokasi dan melihat korban gempa bumi Lombok usai kunjungannya di Sumbawa.
Presiden Joko Widodo mengatakan turut prihatin dengan bencana gempa bumi yang melanda Lombok Timur dan Lombok Utara hingga mengakibatkan korban jiwa tersebut.
Jokowi juga menyatakan berbela sungkawa terhadap semua korban yang meninggal dunia saat kejadian.
Jadi tadi saya sudah mendapatkan laporan dari Pak Gubernur NTB dan juga dari BNPB, dari Menteri Sosial, dari Kementerian PU.
Mengenai gempa yang terjadi di Lombok Timur, juga ada Sigi di Bali.
Pada jam 5.47 tadi pagi, saya sudah perintahkan kepada BNPB, kepada Menteri PU, kepada Mensos.
Pada Panglima juga untuk segera bergerak membantu masyarakat yang
Terkena musibah dan kita harapkan sore atau besok pagi semuanya sudah terorganisasi untuk turun.